Ketua Tim Media Satgas Kombes Pol Argo Yuwono membenarkan adanya aktivitas penyegelan terhadap kantor PT Liga Indonesia.
Dalam foto yang beredar, terlihat sejumlah petugas kepolisian memasang garis polisi di pintu depan kantor PT Liga Indonesia.
Hingga kini belum ada keterangan resmi dari pihak PT Liga Indonesia terkait penyegelan tersebut.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.